Ibu siapa ya? Saya adik kandungnya Pak Raffi. Oh, adik kandungnya. Rianti. Iya. Tari, kamu di Jakarta?
Baik, kamu apa kabar?
Kok gak bilang ke sini?
Aku ada beasiswa sekolah lagi dan kebetulan dapat tugas.

Gue nyesel udah bohongin mereka.
Udah bang, sama.
Tapi kalau kayak begini.
Ya bagaimana jadinya, Bang?
Udah sekarang yang penting kita sayang kok sama dia.
Kita tulus, ya kan, Bang?
Gue ambil mereka karena gue pasti dapat duit terus dari bapaknya.
Gue dapet duit terus.
Mereka anak-anak yang baik.
Sebentar ya, Pak.
Belakang udah aman kita nih.
Tolong bantu, Pak.
Pak Raffi.
Kenapa Pak Raffi, Bu?
Tadi saya ngeliat di jalan udah seperti ini.
langsung dibawa masuk ke dalam aja ya pak
Jangan pergi, Mir.
Tolong jangan tinggalin aku.
Mas Raffi begitu mencintai Mira.
Dia kelihatan takut sekali kehilangan Mira.
Aduh, pelan-pelan.
Ya. Ya.
Apa enggak Pak Rapi sebaiknya dibawa ke rumah sakit aja, Bu?
Tadi memang saya maunya seperti itu, Pak.
Tapi Pak Raffi nggak mau.
Makanya itu saya bawa ke sini.
Karena di rumah ini nggak ada orang.
Jadi saya minta bapak-bapak menunggu dengan saya di sini.
Agar tidak terjadi salah paham.
Jadi ibu namanya Mira?
Pasti Ibu calon istrinya Pak Raffi ya?
Temanin Pak Raffi dulu ya.
Saya mau ambil kompres.
Ibu pesen taksi ya?
Taksinya udah di depan.
Lah, Ibu mau ke mana sih, Bu?
Kenapa nggak minta antar bapak aja?
Udah malam kan ini.
saya mau kemana
Aku pergi gak minta izin kamu.
Aku harus selesain masalah ini sama Mas Raffi.
Demi kebahagiaan kita.
Aku jadi makin gampang menjalankan semua rencanaku.
Kalau Rianti bermusuhan dengan Raffi.
Saya adik kandungnya Pak Raffi.
Oh, adik kandungnya.
Kamu di Jakarta?
Baik, kamu apa kabar?
Kok gak bilang ke sini?
Aku ada beasiswa sekolah lagi.
Dan kebetulan dapat tugas untuk mengajar di sekolah negeri.
Jadi sementara tinggal lagi di Jakarta.
Tadi aku nggak sengaja ketemu sama Mas Raffi di jalan.
Keadaannya udah setengah sadar.
Aku coba bawa ke rumah sakit.
Tapi nggak mau.
Jadi aku bawa ke sini.
Kalau nggak ada kamu.
Aku gak ngerti lagi deh.
Pak, makasih ya.
Biar saya aja yang jaga.
Kalau gitu kami permisi dulu, Bu.
Ya Allah, Mas.
Mbak Mira lagi, Mbak Mira lagi.
Mbak Mira ini benar-benar bawa pengaruh yang tidak baik ke Mas Raffi.
Bukannya Mira itu kekasihnya Mas Raffi?
Dulu aku juga dekat sama Mbak Mira.
Bahkan aku simpatik sama dia.
Karena dia orangnya baik.
Terus aku perhatiin.
Dia tegar menghadapi masalah.
Tapi lama-lama sejak Mas Raffi deket sama Mbak Mira.
Hubungan aku sama Mas Raffi justru jadi buruk.
Terus aku sadar.
Kalau Mbak Mira itu manfaatin Mas Raffi.
Kamu yakin tentang itu?
Ya, buktinya sekarang Mbak Mira hilang.
Dan Mas Raffi justru malah nuduh Mas Yuda.
Dan sekarang kamu tahu nggak?
Mas Raffi bikin sayembara 100 juta.
Jadi dia bakal kasih uang 100 juta.
Bagi siapa pun yang menemukan Mbak Mira.
Mas Raffi nggak pernah salah ngambil keputusan.
Rasanya aku nggak percaya kalau Mas Raffi salah pilih pendamping.
Seharusnya ini nggak usah terjadi.
Aku gak tega ngeliat Mas Raffi kayak gini.
Pokoknya Neng Mira gak ini sama abang.
Neng Ira mah gitu.
Pakai pergi nggak bilang.
Makan ya.
Macam ikan cupang.
Ih, makan dia.
Biar abang sembuh.
Gue bisa sembuh kalau ketemu sama Neng Mira.
Neng Mira di mana?
Abang juga kangen, Neng.
Mau nunggak kontrakan lagi?
Lu mau nunggak 4 tahun, 10 tahun.
Gue udah gak mikirin kontrakan lagi.
Gue cuma mikirin Neng Mira.